Inilah proses pembuatan mural di Bungkam yang dilakukan di Jembatan Kewek Yogyakarta, Jumat siang.
Agustus. Pembuatan karya seni jalanan ini berjalan dengan aman layaknya karya-karya mural.
Sebelumnya. Namun kurang dari 24 jam, karya ini dihapus oleh Satpol PP Kota Yogyakarta. Alasannya
Mengganggu ketentraman dan ketertiban umum, serta melanggar larangan corat-coret di cagar budaya dan
Fasilitas umum. Meski tidak menyebutkan objek yang dimaksud, kata dibungkam dianggap sebagai
Kata yang provokatif. Kita tidak melarang untuk orang berekspresi seni, silahkan monggo itu karena.
Seni itu ya universal, bisa dinikmati orang, menenteramkan orang, membuat orang nyaman. Dan
Sebagainya, harapan kan gitu. Nah, di situ kata-kata itu kan sangat provokatif. Salah seorang seniman mural.
di bungkam mengaku membuat karya ini menjadi karya yang terkenal di bungkam dan di bungkam
Sebagai respon atas dihapusnya sejumlah karya serupa di kota-kota lain. Tindakan aparat ini sangat
Disayangkan karena terjadi di Yogyakarta yang terkenal sebagai kota seni dan budaya. Ia
Mengaku tak akan berhenti membuat karya meski harus berhadapan kembali dengan aparat. Harus.
Dikritik walaupun lewat sebuah karya. Kan sebagai masyarakat kan berhak toh untuk.
Bersuara mengkritik tidak bisa dibungkam. Kalau dibungkam, berarti kita tertindas.
Perda Ketentraman dan Ketertiban Umum menjadi alasan penghapusan mural ini. Dan ini adalah
Kondisi dinding jembatan Kewek sebelum mural dibungkam. Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa